Sementara itu terkait sikapnya yang tidak setuju, Partai Demokrat mengusung Agus Silviana.
Anggota Dewan Pembina Partai Demokrat, Hayono Isman, meminta partai menghormati keputusannya.
Hayono secara tegas mendukung pasangan Ahok Jarot dalam pemilihan kepala daerah DKI Jakarta 2017.
Ia mengaku keputusannya justru menjalankan visi misi partai.
Dukungan Hayono Isman kepada Ahok Jarot diberikan berlandaskan kinerja pasangan calon petahana.
Yang dianggap berdampak signifikan bagi Jakarta.
Hayono tak memungkiri kandidat yang diusung partainya juga memiliki kompetensi.
Namun mantan Menpora ini menyatakan untuk memimpin Jakarta dengan masyarakat majemuk.
Diperlukan pengalaman yang mumpuni.
Selain itu, Hayono mengajak warga Jakarta agar tak hanyut dalam politik SARA yang beredar di tengah masyarakat.
Perbedaan sikap Hayono dengan Partai Demokrat bukan yang pertama kali terjadi.
Pada pemilihan presiden 2014, ia juga tak sependapat dengan Demokrat yang mendukung pasangan Prabowo Hatta.
Ia pun mengaku tak gentar dengan ancaman sanksi yang akan diberikan Partai Demokrat. Namun saya juga berharap partai menghormati keputusan saya dan jangan dikaitkan.
Disiplin organisasi, karena bagi saya disiplin organisasi itu menjalankan visi dan misi partai. Nah, saya menjalankan ya dalam memilih Ahok dan Jarot dan Pak Jarot, itu saya menjalankan visi misi Partai Demokrat.